Aduh, dia ketemu Boy sama mama dan papanya.
Boy dengan dandan kayak gini.
Kan bikin gue tambah kesel.
Kamu tuh kenapa sih?
Kamu udah bikin Mas ini khawatir sama kamu.
Tadi bilang keluarganya.
Sekarang mama temannya.
Ini perintah suster.
Pasien tidak boleh menerima tamu.
Apaan sih, santai aja.
Kali gak usah ngegas.
Gak usah lebay gak?
Tidak menerima sogokan.
Sekarang Mbak keluar.
Atau kami paksa keluar.
Udahlah, pulang aja besok.
Masih ada hari esok kok.
Gue mau ketemunya sekarang.
Kenapa lo ketemunya?
Mau ngubungin temennya dia jago.
Angel pulang aja.
Itu temennya serem.
Jadi permisi ya, tolong.
Menurut rekan saya ini.
Kalian bertiga mencoba menerobos masuk ruang pasien.
Yang tidak boleh menerima tamu.
Saya cuma mau ketemu sebentar.
Kenapa sih bapak-bapak tua ini dua lebay banget?
Maaf, Mbak, nggak bisa.
Ya harus bisa dong.
Orang mau jenguk.
Tetap nggak bisa.
Karena menurut peraturan di rumah sakit ini.

Kalau jam jenguk sudah habis.
Kalian bertiga atau siapa pun.
Gak boleh masuk.
Nah, itu kan peraturan rumah sakit, Pak.
Menurut peraturan Angel.
Gak ada peraturan kayak gitu.
Jadi tolong minggir, saya mau lewat.
Oh, kalau gitu.
Kalian berdua bakal gue tuntut penganiayaan tamu rumah sakit.
Ih, megang-megang gue.
udah pokoknya saya mau lewat
Cuma sebentar doang apa salahnya sih, Pak?
Udah deh, saya mau.
Angel, udah pulang aja, lo gak takut.
Lu gak malu apa?
Mereka tuh gak akan pernah izinin kita masuk.
Eh, asal bro tahu ya.
Iyalah gue dilatih, orang gue cantik.
Gue mau masuk.
gue mau ketemu sama triernya
masih mau masuk
Makasih ya, Pak. Maaf ya, Pak. Duluan, Pak. Iya, gue pulang, gue saja pulang. Aduh, sakit kecakar. Sakit.
Kamu tuh ngajak ketemuan sama Om Dudung di sini teh sembunyi-sembunyi.
Sampai-sampai Om Dudung teh ya.
Berbohong sama Abah, sama yang lainnya juga.
Saya nggak pengen Abah tahu masalah ini, Om.
Memangnya ada apa?
Sok cerita sama Om Dudung.
Sebenernya gini, Om.
Gak bisa ikutan ke Citarik besok.
Nah, ari kamu kemot.
Kemarin kamu bilang bisa.
Udah, kamu ikut saja biar seru.
Jujur saya terpaksa ngomongnya.
Semua pada ngedesak saya buat ikutan.
Tapi ya sebenarnya ini masalahnya.
Masalahnya teh naon atuh?
Sebenarnya saya tuh besok harus ada balapan.
Dan ini bener-bener saya nggak bisa.
Ya sudah, gini saja.
Kamu gak usah balapan, ikut aja lah.
Saya juga maunya gitu, Om.
Jujur saya pengen ikutan.
Ikut liburan sama Abah sama yang lain tuh saya pengen ikutan, Om. Cuma.
Cuma untuk yang satu ini nggak bisa.
Karena balapan ini.
Nyangkut masalah anak-anak yang lain.
Mereka udah kasih kepercayaan ke saya.
Dan saya udah terlanjur terima.
Karena masalahnya gini, Om.
Kalau saya tolak tawaran balapan ini.
Teman-teman pasti kecewa.
Kamu mah cerita ya.
Tadinya saya mau nambah.
Terusnya bagaimana tuh ini teh?
Harus bagaimana, Om teh?
Minta ke Om Dudung buat bujukin Abah.
Seenggaknya ke Citariknya diundur aja gitu, Om.
Nah, adik kamu kemot.
Kamu kan sudah tahu sifat Abah kayak gimana.
Abah teh susah, keras kepala.
Ya iya sih, tapi pasti Om Dudung punya cara yang lain.
Kan yang paling deket sama Abah ya Om Dudung.
Om Dudung kan paling ngenalin Abah.
Om, kali ini saya bener-bener minta tolong sama Om Dudung.
Ya, tapi bagaimana caranya tuh, Kemot?
Saya juga nggak tahu cara gimana sih, Om.
Terserah deh menurut Om Dudung gimana yang terbaik.
Ya saya percaya sama Om Dudung.
Beungeut maneh pikarunyaeun.
Om cari tahu bagaimana caranya lah.
Itu dong.
Eh, mau jadi nambah gak nih?
Ah, enggak. Sudah kenyang omnya.
Sudah kenyang sekali sama masalah kamu.
Pak, Pak, pasien sudah tidak bisa terima tamu lagi. Iya.
Iya betul, tapi saya ini adalah suaminya.
Bapak ini tuh suami pasiennya di dalam, Adriana.
Oh gitu, silakan masuk, Pak.
Dia ketemu Boy sama mama dan papanya Boy dengan dandan kayak gini.
Kan bikin gue tambah kesel.
Kamu tuh kenapa sih? Kamu udah bikin Mas ini khawatir.
Kamu malah ngambek lagi.
Kalau Mas datang ke sini cuma buat marah-marah.
Mendingan aku pulang aja.
Sayang, siapa yang marah?
Mas tinggal sebentar, Mas pulang kamu udah nggak ada.
Mas cari ke rumah, Mas cari ke sana sini.
Kamunya nggak ada kabar sedikit pun.
Mas teleponin berapa kali pun kamu gak angkat-angkat.
Taunya kamu pindah rumah sakit lagi.
Nah, itu kan marah.
Itu ke mana-mana sama aku.
Udah, sayang. Kakak.
Lu tuh jangan belagu deh.
Papi tuh udah baik banget tau gak sama lo.
Mas, aku ditunjuk-tunjuk.
Aku gak mau ada Reva di sini, Mas.
Aku gak mau ada Reva.
Nanti aku ditunjuk-tunjuk lagi.
Tapi tenang aja kok.
Tanpa papi suruh pun aku juga udah mau pergi dari sini.
Karena aku gak betah lama-lama sama parasit.
Terus sekarang dibilang kalau aku tuh.
Aku dibilang parasit terus ditunjuk-tunjuk.
Yang penting kamu jangan emosi.
Jangan emosi, kamu lagi sakit.
Kelakuan Reva tuh kayak gitu ke aku.
Mas minta maaf soal kelakuan Reva.
Tapi kan Reva juga masih anak-anak, sayang.
Mas tahu kalau Reva anak-anak.
Seharusnya Mas ngerti, anak-anak seumuran Reva itu masih labil.
Aku sebagai ibunya Reva yang tadinya Mas percaya untuk jagain Reva.
Aku khawatir dengan pergaulan, dengan lingkungannya Reva.
Aku takut Reva salah pilih pasangan.
Terus salah.
terus salah dekat

Makanya aku jagain Reva.
Tapi percuma kayaknya.
Aku udah berjuang mati-matian jagain Reva.
Mas malah gak percaya sama omongan aku.
Mas malah ngerestuin Reva.
Biarin Reva pergi.
Padahal aku niat baik demi masa depan Reva.
Iya.
Betul-betul, saya betul-betul.
Mas, bukan begitu maksudnya. Mas.
Mas dengerin kamu.
Mas percaya sama kamu.
Cuman kan kalau masalah dinner itu.
Dia perginya sama orang tuanya kan.
Jadi nggak mungkin macem-macem.
Mas, asal Mas tahu ya.
Boy itu anak yang gak baik.
Gak cocok untuk anak kita, Reva, Mas.
Nanti pergaulan juga bisa nggak baik, Mas.
Jangan mentang-mentang Boy udah nyelamatin Mas.
Terus Boy itu pinter di sekolah.
Terus dia pinter juga azannya.
Boy sama Reva deketan gitu.